Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Ferdi Ilyas.
Pemerintah Provinsi Bali menerbitkan surat edaran tentang dampak wabah penyakit virus corona terhadap perekonomian Bali.
Surat edaran ini ditujukan bagi pelaku wisata untuk tidak serta-merta mem-PHK karyawannya.
Sejak merebaknya virus corona, kondisi pariwisata Bali mengalami penurunan.
Bukan hanya wisatawan dari Tiongkok, namun juga wisatawan asing lainnya juga berkurang yang mengunjungi Bali.
Kondisi ini mengakibatkan adanya wacana merumahkan atau mengurangi jam kerja bagi karyawan di sektor pariwisata.
Menindaklanjuti hal tersebut, Gubernur Bali menerbitkan surat edaran tentang dampak wabah penyakit virus corona terhadap perekonomian Bali.
Tujuannya adalah agar tidak ada pemutusan kerja sepihak terhadap karyawan oleh perusahaan yang terdampak akibat wabah corona.
Sebelumnya muncul wacana sejumlah perusahaan sektor wisata yang mengurangi jam kerja karyawan lantaran sepinya wisatawan.
Ini kan gejala sesaat. Nah, jangan karena ada masalah begini tiba-tiba hotel langsung PHK, ya jangan dulu.
Artinya ada laporan Pak yang mau merencanakan PHK.
Keinginan. Ada keinginan berapa, Pak?
Berapa banyak, Pak?
Enggak sih, enggak banyak, tapi udah ada wacana begitu.
Makanya lebih awal saya cegah jangan sampai terjadi.
Ada sanksi nggak Pak bagi hotel-hotel yang misalnya?
Nggak ada sanksi.
Tapi kan ini harus dipahami sebagai kesulitan bersama yang harus dihadapi.
Selain Hanks, istrinya Rita Wilson juga positif.
Sementara dari dunia olahraga, seorang pemain klub sepak bola Juventus juga dinyatakan positif terinfeksi virus corona.
Kabar mengejutkan datang dari dunia perfilman.
Aktor kawakan Hollywood, Tom Hanks, dan istrinya, Rita Wilson, mengkonfirmasi dirinya positif terinfeksi virus corona di Australia.
Kabar tersebut disampaikan langsung oleh Tom Hanks melalui akun Twitternya pada Rabu waktu setempat.
Saat dinyatakan positif.
Dua pasangan suami istri ini tengah berada di Gold Coast, Australia.
Untuk pengambilan gambar sebuah film terbaru tentang kehidupan Elvis Presley.
Dalam pernyataannya, Hanks mengatakan dia dan istrinya menderita kelelahan dan gejala seperti flu serta demam ringan.
Saat ini keduanya harus menjalani protokol kesehatan untuk diobservasi dan isolasi hingga dinyatakan sehat kembali.
Pada Rabu kemarin, pemeran utama film Harry Potter, Daniel Radcliffe,
Sempat dikabarkan positif terjangkit virus corona.
Namun, kabar yang sudah beredar luas di media sosial itu kemudian dinyatakan sebagai berita bohong.
Mengutip dari laman e-news pada Selasa lalu,
Sebuah akun Twitter palsu yang mengatasnamakan sebagai akun media Inggris BBC.
Mengklaim aktor Harry Potter itu dinyatakan positif terjangkit virus corona.
Menanggapi kabar itu, perwakilan Radcliffe kepada media menyatakan bahwa hal tersebut tidak benar.
Sementara dari dunia olahraga,
Klub sepak bola Juventus mengumumkan.
Salah seorang pemainnya, Daniel Rugani, dinyatakan positif terinfeksi virus corona.
Juventus dalam situs resminya menyatakan.
Rugani telah menjalani tes medis dan saat ini Rugani tidak menunjukkan gejala apa pun.
Klub sepak bola Italia ternama itu juga menyatakan telah menerapkan semua prosedur kesehatan.
Termasuk menelusuri riwayat kontak yang dilakukan Rugani.
Dari Amerika Serikat, Liga Bola Basket NBA resmi menunda semua pertandingan musim ini.
Pernyataan tersebut dirilis oleh pihak NBA setelah seorang pemain klub Utah Jazz teridentifikasi positif COVID-19.
Hasil tes tersebut dilakukan sesaat sebelum pertandingan antara Utah Jazz melawan Oklahoma City pada Rabu waktu setempat.
Selama masa hiatus, NBA akan menentukan langkah selanjutnya terkait keberjalanan liga di tengah pandemi virus corona.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini dan sesaat lagi CNN Indonesia News.
Report akan kembali bersama Iqbal Kurniadi.